Dunia terus berubah karena teknologi.
Kita semua menghadapi tantangan revolusi industri 4.
Ditandai dengan perpaduan teknologi yang menghilangkan batas dan jarak antara manusia.
Era tersebut terus berkembang antara lain dengan adanya artificial intelligence.
Teknologi 5G, nanoteknologi, blockchain, quantum computing, dan masih banyak lagi.
Jika generasi muda Indonesia bisa memanfaatkan dan menjawab tantangan revolusi industri ini,
Maka Indonesia akan mewujudkan proyeksi dunia yang mengatakan negara kita akan menjadi top 5 economics di tahun 2050.
Bank Indonesia mengadakan Leadership Camp 2018 untuk pengembangan potensi milenial.
Khususnya penerima beasiswa Bank Indonesia yang tergabung dalam Generasi Baru Indonesia atau GenBI.
Sebanyak 500 peserta yang merupakan perwakilan 4.980 mahasiswa penerima.
Beasiswa BI tahun 2018 dari seluruh Indonesia mengikuti kegiatan tersebut.
Jadi ada pelatihan-pelatihannya sharing juga dari para pelaku di digital economy.
Karena kami ingin bahwa generasi-generasi muda bisa melakukan antisipasi dan bisa melakukan penyesuaian-penyesuaian.
Terhadap keahliannya, terhadap pengetahuannya, bahwa mereka harus ahli, harus punya skill, harus punya pengetahuan terhadap teknologi yang terus berkembang.
Bertujuan untuk pengembangan potensi generasi muda melalui peningkatan intelektualitas dan peran sosial.
Di antaranya, Community Gathering yang mempertemukan perwakilan Genbi dari seluruh Indonesia untuk menjalin persaudaraan dari berbagai keragaman.
Ada juga leadership culture untuk membentuk karakter penerus bangsa.
Kegiatan Motiva Talk yang mengulas kisah para tokoh inspiratif agar Genbi menjadi manusia yang unggul.
Serta outbound training untuk membangun kecerdasan.
Terakhir, ada kegiatan Culture Night yang menampilkan seni budaya Nusantara oleh peserta Genbi.
Seru sekali, inspiratif, dan mampu memperbanyak silaturahmi komunikasi antar teman Genbi.
Dan saya berharap setelah LC nasional ini, ada hal yang perlu kita tindak lanjuti berupa program yang diinisiasi oleh Genbi Nusantara sendiri.
Alam kita memiliki segalanya, namun pengolahan dan tata cara untuk mengolah menjadi sesuatu.
Nilai tambah yang bermanfaat dalam artian ekonomi yang nilainya tinggi itu masih sangat kurang.
Sehingga pendidikan menjadi salah satu agenda utama GenBI untuk tahun-tahun ke depannya.
Diharapkan GenBI bisa menjadi penghubung, jembatan komunikasi, apa pun pesan-pesan yang disampaikan Bank Indonesia.
Maupun kebijakan itu yang tidak sampai kepada masyarakat yang tidak menggunakan digital saat ini.
Hari ini tentunya sangat luar biasa karena saya berkesempatan.
Untuk langsung mendengar pengalaman dari sosok yang menginspirasi bagi saya.
Dan saya harap ilmu-ilmu yang saya dapat dapat saya bagi ke teman-teman yang ada di Kalimantan Tengah.
Leadership Camp menjadi wadah penerima beasiswa Bank Indonesia untuk mendapatkan pengalaman,
Wawasan, serta meningkatkan potensi unggul yang akan memberikan kontribusi nyata bagi negeri.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.